Sementara itu, Benjamin Holz, pengemis asal Jerman, akhirnya dideportasi petugas imigrasi Surabaya.
Sebelum pulang ke negara asalnya, bule yang sudah satu bulan lebih mengemis di Indonesia ini.
Terlebih dahulu diterbangkan menuju Jakarta dengan pengawalan yang ketat.
Benjamin Holtz, warga Jerman yang mengemis di Surabaya dan dimasukkan ke Liponsos.
Dijemput petugas imigrasi pada Senin kemarin.
Lelaki 31 tahun ini hanya membawa tas punggung yang berisi pakaian.
Sebelum dideportasi menuju Bandara Internasional Juanda.
Benjamin menjalani pemberkasan berita acara di kantor Liponsos.
Kepada wartawan, Benjamin mengaku tidak punya banyak uang saku.
Meski demikian, dirinya akan tetap melakukan perjalanan travelingnya ke Denmark.
Benjamin mengaku sudah memesan tiket pesawat via online pertanggal 19 September ini.
Dengan tujuan Surabaya ke Jakarta.
Selanjutnya diteruskan dengan penerbangan menuju Denmark.
Sementara itu petugas imigrasi yang menjemput Benjamin Holtz menegaskan.
Setelah dideportasi ini, maka pihaknya akan melakukan cegah dan tangkal atau cekal.
Agar Benjamin Holtz tidak bisa masuk kembali ke Indonesia.
Jadi kami dari imigrasi melakukan deportasi, Pak, dan semua sudah diurus.
Ini nanti akan dikembalikan ke negaranya ya?
Iya, ke negaranya.
Apakah nantinya si Benyamin ini akan masuk dalam daftar list blacklist? Ya, termasuk, karena dia sudah termasuk dalam.

Sesampainya di Bandara Juanda,
Benjamin Holtz dengan dikawal dua petugas imigrasi kelas 1 khusus Surabaya.
Menggunakan pesawat Batik Air dengan nomor penerbangan 65.
Menuju Bandara Udara Cengkareng, Jakarta.
Benjamin Holtz terbang menuju Copenhagen, Denmark semalam sekitar pukul 19.
Dengan menggunakan tiket yang telah dimilikinya.
Diberitakan sebelumnya, Benjamin Holtz, bule asal Jerman.
Diamankan petugas Satpol PP dan Dinas Sosial Surabaya.
Saat mengemis di jalanan Surabaya dan Bali.
Benjamin mengakui mengemis untuk memenuhi hobinya ke tempat hiburan.
Di daerah yang disinggahinya.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.